Dalam video amatir milik petugas damkar, sejumlah warga nampak panik.
Saat kebakaran melanda permukiman di Kampung Tonjong, Desa Tonjong, Bogor, Jawa Barat, Selasa malam.
Warga kesulitan menyiram air lantaran kobaran api terus membesar.
Sedikitnya 3 rumah, 1 mobil, dan 3 motor ludes terbakar.
Sebelumnya pemilik kios tengah mengemas bensin eceran sambil menyalakan lilin.
Lantaran tengah mengalami padam listrik.
Naas, api lilin menyambar cairan bensin sehingga langsung melahap seluruh bangunan.
Selain tiupan angin, banyaknya tumpahan bensin membuat petugas kewalahan dalam memadamkan api.
Kebakaran juga terjadi di permukiman padat penduduk di Jalan Kangkung.
Kota Makassar, Sulawesi Selatan, Selasa siang.
Sembilan rumah penduduk dan kantor Lurah Tompo Balang turut terbakar.
Warga yang panik berusaha memadamkan api meski dengan alat seadanya.
Sementara pihak Dinas Damkar Kota Makassar sempat kesulitan.
Lantaran akses menuju lokasi cukup sempit dan banyaknya warga yang berkerumun.
Dinas Damkar Makassar menduga kebakaran disebabkan oleh korsleting listrik di salah satu rumah warga.
Hingga Selasa, pihak kepolisian Polsek Bontoala, Makassar.
Masih menyelidiki penyebab pasti kebakaran tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.